Demi mendapatkan air bersih, ratusan warga di Desa Idaman, Kabupaten Pandeglang, Banten.
Sejak Kamis pagi sudah berjalan kaki beberapa kilometer.
Dan membawa galon dan ember untuk mendapatkan air bersih.
Sejak 3 bulan dilanda kemarau, desa ini baru pertama kali mendapatkan bantuan air bersih.
Jatah yang didapat untuk satu keluarga hanya 5 jerigen air.
Selama kekeringan melanda, warga harus rela membeli air bersih untuk keperluan memasak dan minum.
Air bersih nanti dipakai buat apa nih?
Oh, buat diminum, buat masak juga.
Ini udah berapa lama kekeringan?
Kira-kira ada 3 bulan lebih.
Puncaknya di bulan ini?
Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Pandeglang masih terus berupaya untuk menjangkau daerah terpencil yang sulit diakses.
Sementara akibat kekeringan, sebanyak 784 hektare lahan padi milik warga mengalami puso atau gagal panen.
Kekeringan juga terjadi di Kabupaten Lumajang, Jawa Timur.
Sudah satu bulan terakhir, Desa Jatisari, Kecamatan Tempeh, ratusan warga harus rela antri untuk mendapatkan air bersih.
Petugas BPBD harus melakukan dropping air secara rutin.
Kalau di sini udah hampir 1 bulan.
Kalau mengatasinya ya nunggu datangnya air bantuan itu sama ambil dari.
Tandon di selatan.
Air bantuan cukup untuk berapa hari?
BPBD Kabupaten Lumajang mencatat terdapat 17 desa di 7 kecamatan di Lumajang mengalami krisis air bersih.
Petugas menerjunkan 4 unit mobil tangki berkapasitas masing-masing 5.000 liter untuk mendistribusikan air bersih.
Musim kemarau tak hanya menyebabkan warga kesulitan mendapatkan air bersih.
Sejumlah ikan air tawar di kolam pemancingan di Desa Wonosari, Demak, Jawa Tengah mati akibat kekurangan air.
Kedalaman air di kolam yang semula mencapai 2 meter kini hanya menyisakan sekitar setengah meter.
Pengusaha pemancingan pun terpaksa memindahkan ribuan ikan yang kurang 3 pekan lagi memasuki masa panen.
Bahkan beberapa ikan yang akan dijadikan indukan mati akibat kekurangan air.
Hasil panen mereka pun turun hingga 40%.
Loh, kok mati kenapa nih, Pak?
Kekurangan air ya?
Itu bobot berapa itu, Pak?
Pihak pengelola memperkirakan jumlah kerugian 5 hingga 10 juta di setiap kolamnya.
Untuk menghindari kerugian lebih besar, pengelola berencana memanen ikan lebih dini.
Tim Liputan CNN Indonesia.